Seperti B1, B6, dan B12.
Kalau fungsinya jalan, di Kemendag kan ada direktorat.
Yang diserahkan klien kepada Miss Angel.
Yang juga menghubungkan dirinya dengan orang-orang yang sehobi dengannya.
Tapi kalau yang invasif sih enggak ya, kalau yang kayak merubah-rubah gitu.
Padahal kita tahu sendiri satu merek sebenarnya bisa dia punya kayak 40 jenis. Bisa banyak ya.
Akhirnya saya mampir ke sini dan saya lihat masjidnya selain dekat dengan tujuan saya.
Sementara saham PT Indofarma Tbk turun 1,04% ke level Rp950.
Gunakan kopi organik dan alami.
Recycling rates up. Now, one of the big reasons
Seberapa jauh letaknya kira-kira dari Rumah Sakit Indonesia?
Then those houses are incredibly vulnerable.
And second, to provide them with the support they need.
Menurutnya penyakit ini khas menyerang pembuluh darah terutama pada jantung.
Sayang, sejumlah bukti sejarah penyebaran Islam di wilayah Kuningan kurang mendapat perhatian.
Kelumpuhan dari tungkai, kelumpuhan tangan.
Jadi di orang Korea sendiri memang misalnya mereka melakukan tindakan.
Ya. 215 miliar. Ya. 216.
Juga terdapat sejumlah kolam yang dikeramatkan.
Bang Silvester Matutina, Wakil Ketua TKN Prabowo Gibran.
PK OTW milik PT Rimbun Aviasi AOC itu hilang kontak pada Rabu pagi pukul 7.25 waktu Indonesia Timur.
Dengan pasal-pasal yang dijuntuhkan tadi itu, Mbak. Ya.
Sudah berjalan di rel yang benar? Apakah
Jadi tidak ada hanya pantai, tetapi juga lautnya yang belum didayagunakan secara optimal.
Dari Gata pertanyaan mau mendalami sebenarnya.
Bahwa ia memiliki seorang putri.
Kayak beli dari sana dikirim ke sini yang jadinya mahal gitu.
Buat yang hobi memasak, alat yang satu ini pasti ada dong di dapur.
Pada fase ini selain demam juga terlihat 5 gejala khas yang disingkat CRASH.
Kamboja itu PPN-nya maksimal 10%.
Namun juga hingga Jawa Tengah, Madura, Pulau Dewata, dan Bali.
Yang berbasis pada rasa keadilan, kemaslahatan.
Kenapa PDI Perjuangan tidak mengundang Pak Jokowi?
Bukan kecantikan, kegantengan laki-laki Korea dan laki-laki misalnya Western itu total berbeda.
Jadi apakah kita membiarkan hal itu mempengaruhi diri kita?
Senantiasa aman dan pastikan juga tidak meninggalkan.
Ihsan itu adalah suatu mengerjakan suatu perbuatan karena Allah.
Prinsip perawatan kulit dasar itu sama aja. Kita
Tentu saja dari kondisi kejiwaan.
Tapi kalau untuk berbicara pos anggaran nanti apakah tidak khawatir membengkak?